Ya, sudah jelang akhir pekan, bagi Anda yang merencanakan jalan-jalan.
Badan Otoritas Borobudur mengembangkan destinasi wisata baru.
Bernama Glamorous Camping atau Glamping Deloano.
Di kawasan hutan Perhutani di Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Nah, di Glamping De Polano ini, para pengunjung dapat menikmati suasana berkemah.
Namun dengan fasilitas tenda mewah, restoran outdoor, serta spot foto yang menarik.
Berkemah atau camping kini tidak lagi menjadi hal yang merepotkan.
Di Glamour Camping The Loano ini, para pengunjung akan menikmati sensasi baru.
Dalam berkemah di alam bebas.
Di kawasan hutan seluas 1,3 hektar ini, para pengunjung yang akan berkemah
Akan dimanjakan sejumlah fasilitas layaknya seperti menghuni hotel berbintang.
Bagaimana tidak, sejumlah fasilitas mulai tenda mewah.
Mewah lengkap dengan kasur busa, jaringan wifi, jaringan listrik,
Restoran semi outdoor dan public toilet cantik telah disediakan pengelola.
Dalam hal ini Badan Otorita Borobudur untuk kaum milenial.
Yang menyukai petualangan di alam bebas.
Glamping The Loano adalah showcase yang mempromosikan konsep pengembangan.
Glamorous Camping pada masyarakat dan juga para investor.
Glamping di Loano juga merupakan proyek percontohan.
Yang dikembangkan oleh Badan Otorita di bawah pembentukan.
Kementerian Pariwisata Republik Indonesia.
Yang diharapkan mampu memberikan multiplier efek bagi masyarakat setempat.
Di lahan glamping De Loano kini telah tersedia sedikitnya 7 tenda mewah.
Lengkap dengan fasilitas di dalamnya.
Nantinya jumlah tenda akan terus ditambah menjadi 10 tenda.
Dari 7 tenda inap tersebut, satu buah tenda merupakan kelas VIP.
Yang berkapasitas 4 orang, sedangkan 6 lainnya berkapasitas 6 orang.
Selain akomodasi, atraksinya.
Kita harapkan nanti akan ada semacam forestra di sini.
Jadi Forest Orkestra, jangan khawatir, undang orang-orang terkenal di sini.
Glamping sendiri sengaja digagas Badan Otorita Borobudur.
Untuk menggairahkan sektor pariwisata di kawasan Bukit Menoreh dan sekitarnya.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.